Tahukah Anda, Ka'bah dikenal juga dengan sebutan Baitul Atiq.
Dalam terminologi Al-Quran, artinya rumah pusaka atau rumah tua.
Rumah yang bebas tidak ada pemilik kecuali Allah.
Jangan lewatkan Kilas Haji setiap hari di CNN Indonesia.